Menteri PUPR Basuki Hadimuljono membantah isu rumah dinas menteri di Ibu Kota Nusantara yang mewah.
Basuki bahkan sempat menyinggung reaksi Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan yang kaget rumah Menteri IKN kecil.
Basuki menyebut lebih mewah rumah dinas menteri di kawasan Widya Chandra, Jakarta dibanding di IKN.
Basuki menyebut fasilitas rumah menteri seperti rumah pada umumnya.
Basuki juga menyinggung reaksi Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan yang kaget rumah Menteri IKN kecil.
Basuki menegaskan konsep pembangunan IKN bertema Compact City.
Ada 36 unit rumah menteri di Ibu Kota Nusantara.
Anggaran untuk 36 rumah adalah Rp509,1 miliar.
Satu unit rumah memiliki luas lahan 1000 meter persegi, sedangkan luas bangunan sebesar 580 meter.
Rumah Menteri di IKN terdiri dari dua lantai dan satu basement.
Lantai pertama untuk area kedinasan, lantai kedua untuk area privat keluarga, basement untuk kamar sopir, kamar mandi, dan ruang jaga.
Total ada 8 kamar tidur, 5 kamar mandi,
Ruang pertemuan, ruang kerja, ruang keluarga, dapur, garasi, dan area barbecue.
Rumah para menteri ini mengusung tema open space dengan sejumlah fasilitas yakni CCTV, penggunaan panel surya, sistem smart design building dengan akses internet 100% dan Wi-Fi, serta dilengkapi dengan mebel lengkap.
rumah menteri di ikn terdiri dari dua lantai dengan ruang lantai